Ribuan masyarakat memadati lapangan udara Halim Perdana Kusuma Jakarta.
Untuk menyaksikan berbagai atraksi udara dalam rangka ulang tahun ke-71 TNI Angkatan Udara.
Ya, perayaan hari ulang tahun TNI Angkatan Udara kali ini melibatkan lebih dari 130 pesawat.
Dan sekitar 1.300 prajurit.
Atraksi aerobatik tim Jupiter TNI Angkatan Udara membuka aksi demo udara.
Dalam rangka perayaan ulang tahun TNI Angkatan Udara ke-76.
Di Lanud Halim Perdana Kusuma, Minggu pagi.
Belasan manuver ketat namun indah disuguhkan 6 pesawat yang dipiloti para instruktur penerbang.
Usai aksi Jupiter, dua buah pesawat tempur Sukhoi dan dua buah F-16 saling berkejaran di udara.
Empat jet tangguh ini mensimulasikan perang udara atau dogfight jarak dekat.
Aksi-aksi ini dan aksi lainnya seperti pembebasan sandera dan SAR tempur.
Mengundang decak kagum penonton yang terdiri dari pejabat dan warga sipil.
Di luar dugaan, ribuan warga sipil ikut memadati Lanud Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Mereka antusias menyaksikan berbagai atraksi yang digelar.
Sehingga inilah TNI Angkatan Udara ingin dekat sama masyarakat.
Kemudian kita membuka peluang juga untuk masyarakat bisa menyaksikan.
HUT TNI Angkatan Udara yang ke-71.
Intinya kita ingin menyampaikan pertanggungjawaban kepada
Tahun TNI AU kali ini cukup besar dan semarak.
Sebanyak 130 pesawat, 1.300 prajurit dan alutsista lainnya.
Seperti kendaraan taktis dan peluru kendali ikut dilibatkan.
Upacara peringatan sendiri dipimpin Kepala Staf TNI AU, Marsekal TNI Hadi Tjahjanto.
Iwan Hermawan, Jakarta.